Sejak Minggu pagi, sejumlah warga mengantri untuk mengisi oksigen medikal di depo pengisian yang berada di kawasan Minangkabau, Setiabudi, Jakarta Selatan.
Lantaran tingginya permintaan, tidak sedikit warga yang kecewa karena tidak mendapat oksigen medikal.
Padahal tabung oksigen menjadi alat medis yang penting untuk penanganan pasien COVID-19.
Kalau untuk pembelian sih dalam 5 hari ini sih menaiki, ada pengalami peningkatan hampir 100% sih kayaknya.
Terus juga untuk pengisian juga meningkat juga hampir 100%.
Biasanya di per hari kita cuma 50 sampai 60 botol gitu pengisian.
Kalau sekarang udah hampir 150 kali.
Masih ada stok sih.
Tapi nggak sebanyak sebelumnya, gimana ya?
Dari sana juga udah dibatasin.
Di salah satu pusat alat kesehatan Pasar Pramuka, Jakarta Timur, alat medis tersebut sudah habis terjual.
Menurut Ketua Harian Himpunan Pedagang Farmasi Pasar Pramuka, Yoyon,
Para pembeli yang memburu tabung oksigen bukan berasal dari pihak rumah sakit.
Melainkan masyarakat biasa.
Stok yang normalnya berjumlah 400 hingga 1000 tabung oksigen kini sudah tidak tersisa.
Stok normal di pedagang Arkes saya sekitar
Paling sekitar 10 atau 20 tabung lah stok normal mereka gitu.
Langsung habis pada Jumat itu.
Salah satu calon pembeli, Dewi, mengaku.
Masih kebingungan mencari tabung oksigen untuk kebutuhan klinik tempatnya bekerja.
Cari tabung oksigen, Mbak.
Tapi kayak tadi beberapa toko bilang kosong katanya.
Saya dari Sukabumi, di Sukabumi juga kosong.
Untuk alat kesehatan lainnya seperti obat-obatan.
Masker dan hand sanitizer masih tersedia.
Namun untuk obat dijual dengan harga yang lebih mahal.
Ya masih aman, tapi ya harga tapi tinggi.
Biasanya harganya misalnya kita beli yang isi 20 itu paling 50.
Ribu, sekarang isi 30 udah sampai 120 ribu.
Alternatif untuk pengisian tabung oksigen di sejumlah toko di Pasar Pramuka juga sudah habis.
Rencananya pihak pengelola Pasar Pramuka akan melakukan rapat dengan para pedagang.
Juga pihak pemasok tabung oksigen.
Diharapkan alat medis tersebut dapat segera tersedia kembali.
Untuk memenuhi kebutuhan masyarakat, terutama pasien COVID-19.